Istri yang suka berbohong, Pak.
Bawa Andin ke kamar.
Dari tadi gue ngikutin lo.
Lo kebut-kebutan bahaya, Elsa.
Gak usah sok peduli sama gue.
Gue gak butuh perhatian lo.
Gue mau jalan lagi.
Gue tau lo mau ngejar Nino kan?
Dia kan suami gue.
Wajar dong gue mempertahankannya.
Padahal gue udah ngalah demi kebahagiaan lo, Sa.
Lo masih ngejar Nino?
Dan lo juga gak bahagia.
Bukan urusan lo.
Nino udah gak peduli sama lo.
Yang ada lo semakin sakit, Sa.
Nino itu bagaikan bara api dalam hidup.
Semakin lo mendekat.
Lo semakin terbakar.
Lo bakal hancur jadi debu.
Setelah itu hidup lo bakal damai.
Percaya sama gue, Sa.
Gak usah sok tau.
Terserah kalau lo masih ngotot.
Sekarang gue cuma bisa mantau sih.
Tolong kamu ke ruang tamu sekarang ya.
Bapak Elnino Prasetya ini.
Dia mau pulang.
Mungkin karena rumah saya terlalu besar.
Dia nggak tahu pintu keluarnya di mana.
Tolong kamu antar sampai mobilnya ya.
Supaya nggak nyasar di sini.
Baik, Pak Bos.
Usah ikut campur.
Kamu jangan kurang. Andin.
Kamu apa-apa, Nin? Kenapa?
Kamu lihat sekarang.
Kamu gak bisa maksa seenaknya.
Kamu punya istri.
Dia lagi hamil.
Jangan kamu lupa.
boleh berarti kamu sekarang pulang
Istri yang suka berbohong, Pak.
Al, bawa Andin ke kamar.
Kapan ya Allah, kapan semua ini berakhir?
Seharusnya aku nggak bersikap sekeras ini ke Nino.
Terlepas dari semua kesalahannya, Nino berhak tahu.
Tapi saat Nino tahu identitas Rena.
Situasinya akan semakin menyakiti Elsa dan Andin.
aku sebaiknya bisa berhenti
aku mau pergi ke rumah
Aku sebaiknya ajak Nino bicara.
Ya Allah, ini sih benar-benar kacau.
Kasian Andin perutnya sampai kram gitu.
Mudah-mudahan setelah diusir sama Om Surya.
Biar gak kemari mari lagi.
aku mau pergi ke rumah
Ya, Pak Nino ke mana?
Waduh, Pak Nino barusan pergi, Pak.
Ini saya baru mau nutup gerbangnya.
Ya udah, gak apa-apa ya.
Makasih ya.
Aku kejar Nino dulu ya, Pak.
Elsa tunggu.
Apa sih, Pak?
Kita belum sempat bicara.
Sejak mama ditangkap.
Ya ampun, Pak, nanti aja, Pak, lain kali aja ya, Pak.
Nino itu lagi marah marah sama aku harus kejar dia ya.
Elsa, tunggu.
Apa Mama memang yang membunuh Roy?
Atau kamu yang membunuh Roy?
apa kamu yang membunuh roy
Kenapa sih, Pa?
Kalau memang bukan mama pelakunya, tapi kamu.
Apa kamu tega melihat mama di penjara karena perbuatan yang bukan dia lakukan?
Apa kamu tega?
Melihat mama yang selalu membela kamu, mencintai kamu di penjara. Elsa.
Kalau kamu tahu yang membunuh.
Jangan jadi pengecut.